Menjadi kewajiban kami, Gusti Ratu.
Baiklah, sekarang semuanya siap.
Saatnya kita menjalankan tugas masing-masing untuk memberantas kejahatan Mak Lampir.
Tapi sebelum kita berangkat, mari terlebih dahulu kita berdoa memohon kepada Allah Yang Maha Kuasa.
Demi keselamatan kita.
Silakan Pak Kiai yang memimpin doa.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah. Wa.
Kita benar-benar sudah tidak bisa untuk tinggal diam lagi.
Membinasakan perempuan siluman itu adalah jihad.
Hanya ada dua pilihan.
Menang atau mati syahid.
Bukan begitu, Kiai?
Saya sependapat dengan Kiai Muallim.
Mari kita berbagi tugas.
Kita serang markas Lampir.
Dan saya insya Allah sudah siap berada di bawah pimpinan Wak Bayau.
Saya akan masuk dari arah depan.
Kiai berdua dari arah utara dan selatan.
Kalian berjaga-jaga di belakang.
Pasukan istana atas juga akan membantu kita.
Siapa pun yang bertemu duluan.
Harus memberitahu satu sama lain.
Kita tangkap Mak Lampir hidup ataupun mati.
Terkutuklah Wabayau dan para sekutunya.
Aku akan menghabisi Wabayau dengan tanganku sendiri.
Kumpulkan para abdi setiaku.
Kita akan melakukan.
Jadi semuanya delapan.
Kelima peronda itu.
Dan tiga orang lainnya.
Itu orang dari luar.
Kalau ketiga orang dari luar itu.
Adalah orang yang mau mencuri binatang ternak milik Kang Besut.
Seperti gigitan binatang buas.
Binatang buas saja.
Tidak akan meninggalkan korbannya begitu saja.
Dan tidak akan meninggalkan luka di tubuh yang sama.
Jadi menurut Kanjeng,
jika dilihat dari ciri ciri korban semalam
Jika dilihat dari ciri-ciri korban semalam.
Ini bukanlah perbuatan dari binatang buas.
Tapi perbuatan makhluk jadi-jadian.
Apa yang Kanjeng maksud pelakunya?
Itu seperti gigitan Durkala.
Kala tidak mungkin meninggalkan mangsanya begitu saja.
Tapi ini baru dugaanku saja.
Dan belum tentu kebenarannya.
Jangan-jangan malam ini.
Makhluk itu akan beraksi lagi, Kanjeng.
Itu yang sangat aku khawatirkan.
Untuk itu perintahkan kepada semuanya.
Untuk memperketat penjagaan di seluruh wilayah.
Agar tidak terjadi korban lagi.
Baik, Kanjeng.
Penghuni hutan larangan.
Aku diutus Mak Lampir.
Untuk mengundang kalian semua.
Ada apa, Gar?
Dan juga pendekar dari aliran putih.
Beserta para kiai.
Dia akan datang.
Mak Lampir membutuhkan kalian semua.
Kalau begitu kita habisi saja mereka.
Kalian semua mau memenuhi panggilanku.
Dan kau Kerungsung.
Aku tidak menyangka.
Kalau kau masih mau menerima undanganku.
Aku memang marah padamu, Lampir.
Karena kamu telah merebut murid kesayanganku, Mayang Sari.
Tapi aku tidak rela.
Kalau sampai orang-orang golongan putih.
Jadi ini bukan antara aku.
Dan juga kamu, Lampir.
Tapi daripada kita perang antar golongan.
Kita harus memberi pelajaran.
Kepada orang-orang dari golongan putih.
Terserah kamu mau perang dengan siapa.
Aku senang kita bisa berkumpul di sini.
Asal kalian tahu.
Kalau aku mau.
Aku bisa sendirian membantai mereka semua.
Aku ingin membuat pesta besar-besaran.
Pesta yang meriah.
Makanya aku mengumpulkan kalian di sini.
Akan membantai mereka.
Jangan ada satupun.
Yang bisa keluar dari sini.
Kita itu sudah jalan tanpa arah.
Tanpa tujuan, Bara.
Kakiku sudah capek.
Mau copot rasanya, Bara.
Kamu salah sih.
Bentar lagi kita akan sampai di tujuan.
Sebenarnya tujuan kita ini mau ke mana toh?
Serius kamu, Bara?
Itu sama saja.
Kita menghantar nyawa.
Aku harus merebut kembali Cemeti Amarasuli.
Sebaiknya kita pulang saja.
Dan kita ndak usah lagi berurusan sama wanita iblis itu, Bara.
Aku akan tetap melanjutkan perjalanan.
Udah mau aku.
Pulang juga aku takut.
Jangan takut, Sir.
Bukan milik Mak Lampir.
Sepertinya akan terjadi sesuatu yang luar biasa, Sir.
Sampai seluruh pasukan Istana Angin dikerahkan.
Kamu lihat apa, Tobara?
Aku ndak melihat apa-apa.
Aku pasti yakin ini.
Selamat datang semua pasukan Istana Angin.
Saya sangat senang kalian semua mau bergabung bersama kami untuk memberantas kejahatan Mak Lampir.
Ini sudah menjadi kewajiban kami, Gusti Ratu.
Sekarang semuanya siap.
Saatnya kita menjalankan tugas masing-masing untuk memberantas kejahatan Mak Lampir.
Tapi sebelum kita berangkat,
Mari terlebih dahulu kita berdoa memohon kepada Allah Yang Maha Kuasa demi keselamatan kita.
Silakan Pak Kiai yang memimpin doa.
Wa fil akhirati hasanah.
Kita harus habisi semua musuh kita di hutan ini.
Aku perintahkan pada kalian untuk berpencar.
Sesuai dengan arah mata angin.
Kalian hadang dan hajar mereka.

Ada yang bertemu dengan Wabayau?
Jangan pernah ada yang berani menyentuhnya.
Biar aku sendiri yang akan membunuhnya.
Dia harus mati di tanganku.
Ada kejadian aneh, Bestari.
Ada 8 orang.
Mati dalam keadaan yang sama.
Dan semuanya mati dalam keadaan.
Dihisap darahnya.
Kalau ini perbuatan bangsa Durkala.
Rasa-rasanya tidak akan mungkin ada bangsa Durkale.
Yang berani membuat onar di wilayah Surotani.
Dia dikenal sebagai singa.
Bangsa Durkala pun akan berpikir 1000 kali untuk membuat onar di sini.
Kamu benar, Bestari.
Jangan-jangan ini perbuatan Buto Kala.
Mungkin dia mengetahui keberadaan kita di sini.
Sehingga dia bikin olah.
Di wilayahnya Surotani.
Kalau sampai Surtani curiga.
Kedok kita itu bisa terbongkar.
Jika itu memang benar.
Berarti kita dalam bahaya, Bopo.
Kamu tenang saja.
Kamu tenang saja, Bestari.
Biar Bopo yang selesaikan.
Sepertinya ada orang yang mengawasi kita.
Biar aku urus anak itu.
Bye.